Dengan nama Allah yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang, saya Irma Yasari, anggota Rembuk Ceri kumpulan 6, dengan ini menerima uang sebesar 1 juta.
Dari Pokmas Mandiri yang akan saya pergunakan untuk berjualan jajan.

yang akan saya pergunakan untuk jualan jajan
Ternyata orang miskin sama seperti yang lain-lain.
Dia punya mimpi, dia ingin wujudkan mimpinya.
Tapi bagaimana caranya dia mewujudkan mimpinya itu?
Dia butuh saudara-saudaranya yang lain untuk memberikan dia kesempatan.
Bukan mengasihani dia, tapi memberikan dia kesempatan.
Itulah kata yang cukup menggambarkan kondisi sebagian besar warga Indonesia saat ini.
Tahun sudah Indonesia merdeka.
Namun, kemiskinan masih menjadi masalah utama.
Badan Pusat Statistik mencatat pada Maret 2000.
Jumlah penduduk miskin Indonesia berjumlah hampir 28.
Juta jiwa atau sekitar 10,6.
64% dari jumlah penduduk.
Tingginya angka kemiskinan adalah ciri khas dari negara berkembang.
Masih terlalu jauh rasanya jika kita berbicara tentang masyarakat sehat, masyarakat pintar.
Sementara perut mereka masih dilanda rasa lapar.
Namun seorang dokter asal Sumatera Utara, Medan,
Membuktikan bahwasanya tak ada yang tak mungkin.
bagi lima puluh empat orang masyarakat di medan merdeka ini masih berkembang dengan kematian dan kematian mereka untuk bertujuh tujuh orang yang berkembang dengan kematian mereka

Rizali, pria berumur 66 tahun ini berprofesi sebagai dokter di Kota Medan.
Meski sejatinya tugas utama dokter adalah mengupayakan kesembuhan para pasiennya.
Namun tidak bagi Rizali.
Lulusan pasca sarjana kedokteran Universitas Indonesia ini.
Telah membantu 54 ribu lebih ibu rumah tangga di Sumatera Utara.
Agar terbebas dari belenggu kemiskinan.
Upaya yang dilakukan adalah memberikan pinjaman usaha kepada ibu-ibu rumah tangga.
Serta memberikan pengawasan dan pengarahan dalam membina usaha mikro yang dijalankan.
Pak, Bapak kan seorang dokter.
Kemudian Bapak juga memberikan bantuan kepada 54.000 orang ibu rumah tangga.
Dan itu mensejahterakan.
Inikah yang menjadi impian Bapak selama ini?
Ya, kalau dibilang impian bisa benar.
Tapi yang lebih inti, saya sebenarnya ingin meningkatkan derajat kesehatan.
Meningkatkan derajat kesehatan dan meningkatkan kualitas pendidikan.
Saya nggak tahu dari mana.
saya sudah coba dari tahun seribu sembilan ratus delapan puluh tiga sampai tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan
Itu sepertinya saya lebih banyak merasa program saya itu tidak berlanjut.
Tidak ada partisipasi dari masyarakat yang saya dukung dan saya dampingi.
Program pada waktu itu seperti apa?
Program seperti itu ya kita program kesehatan, kampanye-kampanye kesehatan.
Pencegahan deteksi dini penyakit tidak menular.
Dananya itu bantuan-bantuan dari luar.
Ya dana-dana yayasan sendiri dari kawan-kawan yang para filantropis-filantropis yang mendukung.
Nah, ini Pak yang menarik, Pak.
Kenapa Bapak memberikan bantuan kepada hanya ibu rumah tangga saya?
Ada apa dengan bapak-bapak?
Ini kan sebenarnya sebuah aksioma aja ya.
Kita terinspirasi dari Grameen Bank di Bangladesh.
Sebuah aksioma saja dan sebuah pengalaman juga sebenarnya.
Sebenarnya sebelum tahun 99 kita juga sudah mulai yang seperti ini.
Kecil-kecilan lah, tidak seperti yang sekarang jumlahnya itu.
Dan itu kita berikan pada bapak-bapak.
Masalahnya, ini saya nggak mengatakan ini suatu yang sangat signifikan ya.
Itu lebih banyak yang tidak kembali daripada yang kembali.
Setelah kita coba kepada ibu-ibu ya seperti kita lihat sekarang ini memang mereka lebih disiplin.
Ini hari kalau tidak salah saya hampir semua hadir.
Nah, jadi itulah masalahnya.
Jadi akhirnya saya membuat satu aksioma.
Aksioma ini kalau saya mau dimarahi orang terserah aja.
Mau dibilang ilmiah pasti tidak ilmiah.
Bahwa perempuan itu lebih jujur daripada laki-laki.
Nah, itu dia aksiomanya ya.
Nah, itu pengalaman.
Nah, kalau nanti didengar oleh pakar-pakar kita di akademi, di universitas segala macam, mereka pasti marah.
Nggak apa-apa, saya terima aja marahnya.
Tapi bedanya mereka mungkin berpikirnya apa?
Saya enggak, saya pengalaman aja.
Rizali adalah satu dari sekian banyak dokter yang memiliki jiwa sosial tinggi.
Ia bersama orang tuanya, Haris Muda Nasution, membangun Yayasan Humaniora pada tahun 1990.
Awalnya, yayasan ini merupakan lembaga sosial non-profit yang memberikan bantuan kesehatan kepada masyarakat miskin.
Seperti pelayanan keluarga berencana, pelayanan konseling kesehatan, dan kampanye hidup sehat kepada masyarakat.
Dana kegiatan ini berasal dari sumbangan lembaga donor internasional serta dari para filantropis.
Sayangnya, dukungan tersebut terbatas untuk jangka waktu tertentu.
Sehingga tak ada keterikatan antara Yayasan Humaniora dan masyarakat.
Sejak 87 saya kembali Jakarta.
Di pertengahan, di akhir-akhir tahun mulailah saya berpikir mengembangkan kegiatan ini kepada dua hal.
Tidak lagi hanya KB, KB hanya bagian saja dari program itu.
Tapi saya masuk pada dua hal, yaitu health promotion, jadi promosi kesehatan dan pencegahan penyakit.
Nah, dilemanya semuanya adalah ini kan dua bidang yang kalau kita tidak mungkin kutip bayaran sampai dengan tahun.
98, nah, sampai dengan saya terinspirasi oleh buku Bankers for the Poor itu yang memuat biografi Profesor Muhammad Yunus.
Di mana saya terinspirasi kok dia malah memberikan dukungan untuk meningkatkan pendapatan pada keluarga miskin.
Inilah awal dari pembentukan kelompok humaniora.
Pokmas Mandiri di Deli Serdang yang
Fokus pada pemberian pinjaman kepada masyarakat.
Miskin. Awalnya, kegiatan ini sangat sederhana dengan
Ubah nasibnya melalui usaha mikro yang berkembang. Namun, hingga tahun 1998, harapan tersebut belum juga terwujud.
Peminjam tidak mengembalikan pinjaman sampai selesai.
Sebagai organisasi non-profit, sulit bagi Yayasan Humaniora untuk bergerak di pengembangan usaha mikro.
Apalagi visi yayasan yang bersifat non-profit, non-politik, serta membangun masyarakat yang mandiri.
Hal inilah yang kemudian mengubah cara pandang organisasi.
Dari semula membantu masyarakat tanpa keuntungan atau non-profit menjadi bentuk dukungan dan pendampingan masyarakat.
Namun tidak merugi atau non loss.
Dengan cara tersebut, dana yang ada dapat bertahan dan terus bergulir, bahkan bertambah melalui partisipasi masyarakat.
Pikiran saya mungkin mengatakan ini bagus. Perasaan saya mengatakan, oh.
Kamu nggak malu? Nah, kan gitu kan. Masa dari dulu biasa memberi.
Sekarang kok malah menerima.
Di situlah saya mungkin memutuskan, ya sudah, ini mungkin memang saya harus masuk di bisnis sosial ini.
Karena ini yang menurut saya bisa menjamin keberlanjutan satu.
Yang kedua, partisipasi.
Dan ada keuntungan lebih dari selain yang dua ini, akses.
Akses terhadap masyarakat ini, sebagaimana mungkin sudah kita sama-sama lihat di lapangan itu.
Tidak ada.
Sekat di antara kita.
Yayasan Pokmas Mandiri ini mendapat dukungan penuh dari Grameen Bank Bangladesh.
Program yang dijalankan juga mengadopsi program dari bank tersebut.
Di mana ada keterikatan antara masyarakat dan organisasi penggerak.
Sehingga masyarakat mampu bertanggung jawab dalam mengelola program yang telah dijalankan.
Di situlah kemudian dengan jaminan dari Grameen Trust.
Kita mendapat dukungan dari Citibank.
Berapa waktu itu? 60 ribu.
Tapi itu pinjaman.
Dia loan bukan grant.
Mesti dikembalikan dong dalam.
Dan kita kembalikan tepat waktu.
Itu artinya sekarang apa yang dimiliki yayasan itu full mandiri.
Mandiri kita sekarang.
Jadi kita sekarang sudah betul-betul bergerak kan.
Biaya operasional tadi sudah tercover dengan segala ini.
Kita bergeraknya itu apa saja.
Landai saja gitu.
Kalau dulu memang tahun 2002 ke 2002 kita gini.
Sekarang kita landai gini.
Tapi biaya operasional sudah mencukupi.
Bahkan sudah masih bisa kita bikin untuk kegiatan sosial.
Seperti dilihat tadi ada deteksi dini penyakit tidak menular.
Harapannya ya.
kalau boleh remarkable ini berjalan terus ya
Masih.

Seperti inilah aktivitas rembuk sebelum melakukan pertemuan mingguan.
Anggota dan pengurus rembuk saling mengucap ikrar sebelum bertransaksi.
Rembuk adalah kumpulan beberapa kelompok yang berdekatan.
Satu kelompok terdiri dari 2 hingga 7 orang anggota.
Pertemuan ini dilaksanakan sekali seminggu.
Di sini mereka membayar cicilan serta dapat berbagi masalah dengan pendamping rembuk.
Tidak boleh ada jaminan maupun penjamin.
Ini prinsip pertama, azas pertama.
Prinsip yang kedua itu kalau dia meninggal dunia, sisa pinjaman itu diputihkan.
Karena di masyarakat kan masih ada beban.
Agama ya, agama ini kan masih kuat di masyarakat.
Dan ini bagus sebenarnya kan, namanya hutang itu kan harus dibayar.
Tapi kita mengatakan ini kalau ini tidak jadi beban.
Prinsip yang ketiga itu tidak ada gugatan hukum.
Jadi kita tidak akan laporkan dia ke mana-mana, tidak akan somasi dia.
Kalau dia kemudian ternyata akhirnya gagal bayar.
Kalau dia nyatakan keempat itu administrasinya sangat sederhana.
Kitalah yang datang pada mereka, bukan mereka yang datang kepada kita.
Dengan nama Tuhan.
Dengan nama Allah yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang.
Saya Irma Yasari, anggota Rembuk Ceri kumpulan 6, dengan ini menerima uang.

Yang akan saya pergunakan untuk jualan jajan.
Ritual wajib yang dilakukan sebelum meminjamkan uang kepada anggota rembuk.
Sebelum meminjamkan, kedua pihak harus mengetahui dan menyetujui hak dan kewajiban.
Yang disaksikan oleh dua orang saksi.
Syarat syarat peminjaman pun tidak tergolong sulit.
Sebelum meminjamkan uang kepada anggota rembuk.
Pokmas melakukan survei kelayakan rencana usaha yang dilakukan.
Setiap calon anggota ditanya seberapa jauh mereka paham akan usaha.
Yang akan dijalankan.
Jika diterima, usaha-usaha yang dilakukan akan diawasi oleh pendamping rembuk.
Setiap rembu itu didampingin oleh staf yang namanya pendamping rembu. Pendamping rembunya.
Pendamping rebu inilah yang akan memonitor usaha-usaha mereka.
Misalnya ada 40 orang, setiap minggu itu ada sekitar 4 orang yang akan dikunjungin.
Gimana perkembangan usahanya. Misalnya dari segi omset.
Apakah omset itu naik atau turun?
Apabila naik, berarti perkembangannya baik.
Apabila menurun, kita lihat di mana sisi salahnya.
Nah, di situ nanti kita koreksi sama-sama.
Baik dengan stafnya, kemudian dengan anggota-anggotanya, kenapa bisa menurun?
Seperti itu, di mana salahnya, di mana kurangnya, di situlah kita evaluasi.
Nurmala adalah satu dari 54.000 ibu rumah tangga.
Yang ikut program Pokmas Mandiri.
Sebelumnya, ia adalah penjual pisang goreng di Kabupaten Deli Serdang.
Namun sekarang ia sudah menjadi agen pisang.
Perubahannya bisa ini Pak, bangun warung ini.
Dulu masih atap, sekarang udah seng lah Pak, udah lumayan.
Dulu pun jual apa?
Maksudnya dulu belum bisa beli pisang barangan, belum bisa memang ya Pak.
Sekarang udah nambah-nambah usaha apa jualan pisang barangan.
Sekarang pun orang ngantar, dulu enggak Pak, cari sendiri.
Dulu memang belum punya, Pak, sekarang udah punya kendaraan.
Ya itu kan sangat membantu untuk belanja, Pak.
Tiap Senin kan belanja di itu pekanan hari Senin.
Sekarang udah bisa lah belanja sendiri.
Kira-kira ini Pokmas ini bermanfaat nggak buat ibu?
Bermanfaat, Pak, karena kan satu, kita minjamkan nggak ada borohnya, Pak.
Lagian kan bunganya rendah.
Satu nggak dipersulit lah gitu lah Pak.
Kan memang untuk usaha kecil ya kan Pak.
Harapannya ya kalau bisa Polmas ini berjalan terus ya kan Pak.
Dibantulah macam kami usaha-usaha kecil untuk ibu-ibu.
Tak hanya pinjaman, kelompok Pokmas Mandiri juga memberikan pemeriksaan kesehatan gratis kepada para anggota rembuk.
Pemeriksaan kesehatan ini dilakukan secara berkala setiap bulan.
Kita juga punya program keluarga sehat yang punya dua bidang, yaitu.
Promosi kesehatan, bagaimana kita menghalu-halukan gaya hidup yang sehat.
Mengkampanyekan lah pakai apa istilah yang mungkin lebih populer ya, mengkampanyekan kesehatan itu.
Yang kedua kita mencegah penyakit.
Jadi mencegah penyakit itu ya melalui deteksi dini ini, melalui anjuran supaya anak-anak diimunisasi.
Nah, itu yang kita lakukan.
Jadi intinya ada kita ini program terintegrasi.
nah ini anak anak
Nama lainnya program Pokmas Mandiri, program Keluarga Sehat, dan program Keluarga Cerdas.
Pak, ini untuk membiayai seluruh dana ini dari mana?
Tadi program kesehatan, kemudian pendidikan.
Ya, ibu-ibu ini kan tadi seperti juga dilihat, mereka setiap meminjam itu pertama.
Pokok pinjaman kan mereka kembalikan.
Yang kedua, mereka memberikan biaya administrasi.
Kemudian ada iuran anggota Rp1.000 per minggu.
Kini, Pokmas Mandiri sudah tersebar di berbagai wilayah di Sumatera Utara.
Seperti di Kabupaten Deli Serdang, Kabupaten Serdang Bedagai, Kabupaten Asahan, Kabupaten Langkat, Kota Binjai, dan Kabupaten Mandailing Natal.
Sesuai dengan tujuan hidupnya sebagai seorang dokter, Rizali tak ingin melihat ada masyarakat yang menderita karena sakit.
Baginya, menciptakan masyarakat yang sehat adalah alasan utama ia menginisiasi lahirnya Pokmas Mandiri.
Jika masyarakat sehat, maka ekonomi akan kuat.
Bapak itu memang betul-betul dia tidak mengharapkan yang gimana, cuma dia menjalanin apa yang sudah dikaruniain dari atas.
Kita hanya menjalani terus.
Beginilah potret generasi penerus bangsa di Deli Serdang, Sumatera Utara.
Di sinilah mereka mulai belajar mengenal aksara.
tak hanya itu karakter mereka juga turut dibina
Mutu bagi kalangan kurang mampu demi mencetak generasi penerus yang cerdas dan beretika.
Kalau dari PAUD Tanah Merah dikategorikan bayar sebulan itu 10.000.
Tetapi masyarakat mengategorikan PAUD ini gratis.
Kenapa dikategorikan gratis? Karena hanya cuma bayar 10.000.
Karena PAUD ini kan suatu kegiatan dari Pokmas Mandiri.
Jadi PAUD ini banyak dibantu dari Pokmas Mandiri, suatu kegiatan.
Jadi kalau dibilang cukup, cukup.
Kalau dari uang sekolah itu ya tidak cukup.
Tapi karena kita dibantu dari Pokmas Mandiri, kita kategorikan garis bawain itu cukup.
Saat ini baru Pokmas Deli Serdang yang memiliki sekolah PAUD.
Rizali berharap ke depannya.
Sekolah PAUD terus bertambah di Pokmas-Pokmas kabupaten lain.
Tidak hanya itu, demi menumbuhkan minat baca pada anak.
Pokmas Mandiri juga mendirikan perpustakaan umum.
Di ruang petak ini, anak-anak dapat membaca buku yang disukainya dari pagi hingga sore hari.
Rizali merupakan sosok pribadi yang tegas dan keras, terutama dalam menjalankan tugas.
Meski demikian, sosoknya terasa begitu dekat, terutama bagi orang-orang di sekitarnya.
Kalau dimarahin sama bapak sering, apalagi kalau kita buat salah ya.
Kalau kita buat salah, beliau sangat marah gitu.
Ya, beliau bagi saya pribadi adalah orang tua, seorang pendidik, seorang guru.
Seorang pemimpin.
Yang sangat baik kepada staffnya, kepada yang dianggap sebagai anak-anaknya.
Pak Rizal ada sosok yang menarik di mata saya ya.
Yang pertama, dia tidak canggung ya bergaul dengan perempuan sangat miskin dan miskin.
Ya, itu satu. Jiwa sosialnya terlalu tinggi ya.
Dia tidak membeda-bedakan dia ya dengan anggota.
Sepertinya tidak ada jarak.
Seperti itu. Kemudian.
Sangat peduli tentang kesehatan.
Dia tidak ingin melihat orang lain sakit.
Kemudian dia juga berkeinginan macam kita buat sekolah ini, pendidikan anak usia dini, PAUD ini, kita gratiskan.
Dia ingin seperti itu. Itu salah satu cita-cita dia yang ingin sekolah itu tidak bayar.
Seragamnya tidak bayar.
Meski disibukkan dengan segudang aktivitas, Rizali tetap meluangkan waktunya bersama keluarga.
Ayah empat anak serta kakek dari tujuh cucu ini merupakan sosok penyayang keluarga.
Baginya, menolong orang itu perlu.
Tapi keluarga tetap nomor satu.
Bapak itu pekerja keras.
Tidak mengenal waktu.
Memang kalau dia sudah tujuan dia memang itu dia gigih.
Dia tidak mengenal itu lelah.
Dia tidak macam mana suatu usahanya itu bisa sukses.
Dia tidak pernah, oh ini aku udah capek pulang dari sini, aku mau praktek lagi nantilah.
Waktu adalah uang.
Jadi istilahnya bapak itu memang betul-betul.
Dia.
Tidak mengharapkan yang gimana, cuma dia menjalanin apa yang sudah dikaruniain dari atas.
Kita hanya menjalani terus tanpa kenal pamrih begitu.
Dan mengenai keluarga juga, dia tidak meninggalkan istilahnya anak cucu semua.
Tak dapat dipungkiri, kemiskinan merupakan sumber dari beragam masalah sosial di negeri ini.
Tidak sedikit pula yang beranggapan bahwa masyarakat miskin.
Adalah masyarakat yang malas dan tidak termotivasi untuk maju.
Namun, anggapan tersebut berhasil dipatahkan Rizali.
Rizali membuktikan jika mereka mendapatkan kesempatan untuk berubah.
Maka kesejahteraan akan dapat ditingkatkan.
Rizali telah menjadi lentera harapan bagi mereka yang membutuhkan.
Dan saya kira kita semua sepakat bahwa untuk
Memotong garis siklus kemiskinan ini.
Harus kita mulai semua dengan keberpihakan.
Kita harus menyatakan keberpihakan kita.
Untuk mendukung dan mendampingi masyarakat-masyarakat miskin ini.
Caranya dengan memberikan kesempatan pada mereka untuk mengubah nasibnya.
Dan menjadikan mereka subjek, bukan objek.
terima kasih tuhan